Menko Polhukam Mahfud MD dipanggil Presiden Joko Widodo ke istana.
Mahfud mengaku pertemuan rutin biasa untuk membahas berbagai program dari Kemenko Polhukam.
Mahfud MD tiba di Istana Kepresidenan pada Rabu siang.
Beberapa hal terkait pembahasan Saber Pungli dan juga pemberantasan korupsi dibicarakan Menko Polhukam dengan Presiden Joko Widodo.
Hal lain yang dibahas adalah terkait pembentukan Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi atau KKR.
Yang saat ini pembahasannya telah masuk di prolegnas.
Menurut Mahfud, kehadiran KKR diperlukan untuk membantu proses identifikasi berbagai pelanggaran HAM yang terjadi di masa lalu.
Menko Polhukam apa progresnya di mana gitu.
Yang spesifik dengan presiden tadi tidak ada yang bisa diwartakan.
Laporan semua yang dilakukan.
Menko Polhukam, ini rencana-rencana ada RUKR, ada Saber Pungli, ada apalagi Bakamla, ada apa banyak lah laporan.
Laporan cuma gitu aja, tetapi tidak ada yang luar biasa.
Kita laporan rutin kan biasa kan.
Dulu kan sudah belasan tahun ya kita itu reformasi ingin menyelesaikan masalah HAM.
Nah, sesudah dipetakan ada yang sudah diadili.
Ada yang tidak ditemukan objek maupun subjeknya.
Sehingga di situ perlu dicari kebenarannya seperti apa sih ini, lalu rekonsiliasi kan gitu.
Kan sudah tidak ada subjek pelakunya, sudah tidak ada, saksinya sudah tidak ada.
Bagaimana Anda misalnya kalau diminta visum atas korban tahun
Kan itu sudah tidak ada buktinya, pelakunya tidak ada, saksi-saksi maupun pelakunya sudah tidak ada.
Nah, yang seperti itu enggak.